Inilah uji coba pesawat yang dirakit dari barang rongsokan dengan mesin sepeda motor.
Uji coba di Pantai Ujung Tape di Kecamatan Matiro Sompe, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan ini
Diterbangkan sendiri oleh perakitnya Hairul yang merupakan montir sepeda motor pengangkut gabah.
Dalam uji coba ini, pesawat sempat melakukan dua kali manuver di udara dengan ketinggian kurang dari 20 meter.
Hairul, sang perakit pesawat, hanya mengenyam pendidikan sampai kelas 3 SD.
Ia belajar otodidak dari internet dan memanfaatkan barang rongsokan untuk merakit pesawatnya.
Meski sempat beberapa kali gagal, Hairul tak pernah menyerah.
Ia berencana membuat pesawat yang lebih besar dan bisa memuat penumpang dengan menggunakan mesin mobil.
Terutama dari mesin. Mesin di belakang dulu saya pindahkan ke depan. Dan bodi juga banyak pergantian. Hairul rencananya akan kembali menerbangkan pesawat rakitannya pada Minggu pekan ini.
Juga berencana membuat pesawat yang lebih besar dan bisa memuat penumpang minimal dua orang dengan menggunakan mesin mobil.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.
ruler penerang sulawesi selatan